Sebelumnya KPK juga melakukan penggeledahan terhadap rumah dinas Gubernur Jambi.
Hari Rabu kemarin, KPK juga telah memberikan status cegah terhadap Zumi Zola sehingga ia tidak bisa bepergian ke luar negeri.
Rumah dinas Gubernur Jambi, Zumi Zola, digeledah petugas Komisi Pemberantasan Korupsi.
Saat penggeledahan, sejumlah polisi berseragam dengan senjata lengkap berjaga di pos penjagaan, baik di pintu masuk maupun pintu keluar.
Saat penggeledahan, pagar rumah tertutup hingga hanya petugas yang bisa masuk.
Para petugas rumah tangga juga tertahan di luar rumah, sementara Zumi Zola dan keluarga berada di Jakarta.
Baik petugas KPK maupun perwakilan Pemda Jambi tidak ada yang memberi keterangan penggeledahan ini.
Selain memeriksa rumah dinas gubernur, penyidik KPK juga menggeledah dua buah mobil, termasuk mobil dinas yang biasa digunakan oleh Zumi Zola.
Tim penyidik KPK akhirnya keluar dari rumah dinas gubernur di kawasan Jalan Sultan Toha, nomor 1 Ancol, Kota.
Jambi pada pukul 7 malam dengan membawa 3 koper dan 2 kardus.
Sementara itu dilansir dari laman detik.com, Komisi Pemberantasan Korupsi telah mencegah Zumi Zola bepergian ke luar negeri hingga 6 bulan ke depan.
Surat keputusan KPK tentang pencegahan ke luar negeri atas nama Zumi Zola Zulkifli telah diterima Ditjen Imigrasi pada tanggal 25 Januari 2018 lalu.
Sedangkan melalui pesan singkatnya, Zumi yang dikonfirmasi soal penggeledahan mengaku tidak mengetahui mengenai perkembangan status hukum dirinya.
Zumi Zola diperiksa KPK pada 5 dan 22 Januari 2018 sebagai saksi untuk tersangka Saifuddin yang merupakan asisten daerah 3 Pemprov Jambi dalam kasus dugaan suap ketok palu APBD Jambi.